Kegiatan belajar dengan tatap muka secara terbatas dilakukan di SMP Negeri 14 Banjarmasin, Kalimantan Selatan pada Selasa pagi.
Siswa yang tiba di sekolah menjalani pengukuran suhu tubuh sebelum memasuki kawasan sekolah.
Para siswa dan orang tua yang ikut mengantar diwajibkan mencuci tangan dan mengenakan masker untuk mencegah penularan virus corona.
Tidak semua siswa diwajibkan datang ke sekolah.
Yang belajar langsung ini hanyalah siswa kelas 7 yang sekaligus mengikuti masa pengenalan lingkungan sekolah.
Durasi belajar pun hanya 2 jam dan siswa akan melanjutkan kegiatan belajar daring di rumah.
Sementara selama ini proses belajar dilakukan di ruang kelas, kali ini dilaksanakan di halaman sekolah.
Cara ini dinilai dapat menghilangkan kejenuhan siswa setelah setahun lebih tidak pergi ke sekolah karena pandemi.
Terbuka untuk menghindari titik kejenuhan pertama.
Karena mereka sudah lama berkurung di rumah, jadi belajar di rumah sekitar 1 tahun 8 bulan.
Lain halnya siswa Sekolah Dasar Karangmekar 5 Banjarmasin yang mengikuti kegiatan belajar dengan cara bergiliran setiap hari.
Durasi belajar pun hanya 2 hingga 3 jam.
Di dalam kelas maksimal ada 15 murid saja.
Orang tua pun tidak diperkenankan menunggu anaknya di sekolah.
Pihak sekolah berharap upaya mencegah kerumunan bisa dilakukan lebih efektif.
Kegiatan belajar dengan tatap muka secara terbatas di sejumlah sekolah di Banjarmasin yang berada di zona hijau COVID-19.
Sudah diatur dalam surat edaran Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin.